Maaf, maaf. Ini ada apa ya, Pak? Mbak ini siapa? Hah? Mbak polisi? Bukan, bukan. Perkenalkan, saya Alena. Saya pengacara. Kalau boleh saya tahu kejadiannya seperti apa ya, Pak?
Ibu ini yang sudah nabrak kami.
Aku selalu aja bikin mama marah.
Ingat ya, harus yang enak.
Karena dia pacar saya.
Mbak Siti taruh aja cuciannya di belakang.
Aduh Non, jangan, biar Mbak aja ya.
Nanti Mbak Siti yang taruh di depan.
Makasih banyak ya, Non.
Nah, Edo, kamu minum dulu deh kopinya.
Wah, ini enak banget loh.
Pinter juga kamu.
Maaf, Den, Non, bukan saya yang bikin kopinya.
Tadi Non Kamila yang bikinin.
Aku bikinin khusus buat kamu.
Apa sih?
Siti, kamu buang kopi ini.
Dan kamu bikinin lagi yang baru.
Tapi harus kamu yang bikin, ngerti?
Tunggu sebentar ya, Non ya.
Lu tuh ngapain sih gue lagi minum gitu?
Ya, tunggu.
Kamu bikinin Edo kopi.
Mau cari perhatian kok sama pacar saya.
Lagi pula aku juga cuma ngebantuin Mbak Siti kok.
Tadi Mbak Siti kelihatannya repot karena dia harus setrika baju.
Emangnya ada yang salah?
Ya salah lah.
Salah di mata saya.
Ada apa, Ndi?
Tadi masa dia bikin Edo kopi?
Padahal aku nggak minta sama dia.
Ya biasalah, Tante.
Dia mau pamer keahlian kalau dia itu jago bikin kopi.
Ya, kayak kamu nggak tahu aja, Ndi.
Kamila itu kan memang pandai mencuri hati laki-laki.
Harusnya kamu banyak belajar dari dia, Ndi.
Terserah Tante dan Indi mau bicara apa.
Tapi saya hanya membuatkan Edo kopi aja kok.
Nggak lebih dari itu.
Kalau memang ini kamu mau belajar gimana cara bikin kopi yang enak untuk Edo.
Aku mau kok ajarin kamu dan kasih tahu kamu takarannya.
Tuh kan, Tante.
Sekarang dia udah berani menjawab.
Emang semakin hari dia semakin melunjak, Ndi.
Kamu kapan ya periksa ke dokter?
Tante pengen tahu aja kapan tangan kamu sembuh. Itu.
Itu nanti, Tante, itu nanti ya.
Oh, kalau nggak besok aja ya Tante temenin ya.
Oh, nggak usah, Tante, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Indi juga nggak mau ngerepotin tante kok.
Ya paling nanti Indi check up sendiri aja.
Kamar dulu ya, Tante.
Aduh, Tante Ambar tuh ngagetin aja deh.
Aku kan udah pacaran sama Edo.
Terus ngapain aku masih pakai perban kayak gini ya?
Kayaknya aku jangan dulu lepas perban deh.
Lepas perbannya nanti aja.
Kalau aku udah pacaran lama banget sama Edo dan Edo udah cinta mati sama aku.
Jangan, jangan lepas perban.
Mau aku bantuin, Di?
Mau aku bantuin, Di?
Sini aku bantuin.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Yang ada tangan aku dibantuin sama kamu itu tambah sakit.
Ngapain sih masuk-masuk sini?
Aku sebenarnya cuma mau kasih ini aja ke kamu.
Apaan sih tuh?
Ini cara bikin kopi yang enak buat Edo.
Ya udah, sekarang kamu keluar aja.
Dan ingat, jangan pernah masuk-masuk ke sini lagi.
Sekalian tutupin pintunya ya.
Jadi ini apa maksudnya, Pak Dokter?
Bu Farah, apa sebelumnya Ibu pernah mengalami kecelakaan?
Iya, Pak Dokter.
Kepala ibu terluka pada saat itu?
Tapi saya nggak kenapa-napa kan ya, Pak Dokter?
Dari hasil pemeriksaan CT scan Anda ini,
Saya melihat bahwa ibu mengalami hematoma subdural.
Hema apa ya Pak Dokter?
Yaitu pendarahan otak.
Masya Allah, pendarahan otak.
Ya Allah, jadi kecelakaan itu penyebab penyakitku ini.
Lepasin.
Bahwa ibu mengalami hematoma subdural, Bu.
Yaitu pendarahan otak.
Kamila.
Mukanya sedih kayak gini sih?
Mama lagi ada masalah ya?
Ma, tolong cerita dong.
Gak kenapa-napa kok. Mama.
Cuma mikirin masa depan kamu sama Fadil.
Dan Mama selalu berdoa.
Mudah-mudahan.
Kalian bahagia ya.
Kalau ada sesuatu yang mengganjal di hati Mama.
Mama bilang aja sama Kamila.
Nggak ada kok, sayang.
Hasil CT scan-nya udah keluar.
Tadi ketinggalan di angkot.
Karena udah kejauhan.
Tapi Mama sempat lihat hasilnya kan?
Terus hasilnya apa?
Mama baik-baik aja.
Cuman kata dokter,
Mama harus banyak istirahat.
Supaya Mama cepat sembuh.
Kalau kerja itu.
Jangan terlalu diforsir.
Mama juga perlu istirahat.
Dan satu hal lagi yang penting.
Gak boleh banyak pikiran.
Kamila lega dengarnya, alhamdulillah.
Ibu gimana sih?
Ibu lihat.
ibu lihat itu istri saya iya saya minta maaf pak saya nggak sengaja
ibu nggak sengaja gimana saya udah mau belajar

mama khatir pak

Ya, tapi tadi kan saya udah klakson, Bapak nggak denger, Pak.
bu jangan mentem mentem orang kaya ya
Nabrak. Lu jangan mentang-mentang orang kaya ya.
Ini ada apa ya, Pak?
Bawa polisi?
Perkenalkan, saya Alena.
Kalau boleh saya tahu kejadiannya seperti apa ya, Pak?
Ibu ini yang sudah nabrak kami.
Ya, tapi saya nggak sengaja, Mbak.
Bu, Ibu mau bertanggung jawab atas kerusakan motor Bapak ini dan membawa istrinya ke rumah sakit?
Iya, Mbak. Iya, pasti. Pasti saya bertanggung jawab.
Ya udah Pak, ibu ini mau bertanggung jawab atas kerusakan motor Bapak dan akan membawa istri Bapak ke rumah sakit.
Jadi sebaiknya permasalahannya diselesaikan secara kekeluargaan aja ya Pak, jangan pakai emosi.
Kalau gitu saya permisi dulu, Bu.
Tadi Mama ketemu gadis itu, Pa. Gadis itu tuh bener-bener cantik, Pa.
Terus dia tuh cerdas dan kelihatannya pinter banget, Pa.
Namanya juga pengacara.
Ya ampun Tante, kelasnya tuh beda banget ya sama seorang pelayan restoran.
Ya iyalah, Ndi, kalau itu nggak usah dipertanyain.
Eh, Mila, Mila, sini deh.
Baru aja kita lagi ngomongin kamu, kamu panjang umur deh.
Terus, Pa, Mama tuh berharap banget Fadil bisa sama dia. Soalnya cocok banget, Pa.
Dan Mama kepingin banget punya mantu seperti itu.
Kalau mama punya mantu seperti itu, aduh, hidup mama tuh bahagia dan senang banget, Pa.
Aduh, Mama kepingin deh.
Oh ya Mila, kamu pernah nggak punya cita-cita pengen kuliah?
Pasti enggak lah ya. Gadis sesederhana kamu pasti cita-citanya juga sederhana dan gak muluk-muluk.
Gak mungkin kan pengen jadi pengacara. Tapi kamu cocokkan jadi pelayan aja deh, Mila, ya.
Ma, udah deh, Ma. Jangan mulai lagi.
Om, gak apa-apa kok. Apa yang dikatakan Tante Ambar itu memang kenyataan.
Kamila memang tidak memiliki cita-cita tinggi seperti yang lain.
Tapi Kamila ingin sekali kuliah lagi setelah bayi ini lahir.
Dan meneruskan cita-cita Kamila yang tertunda.
Ceritakan sama Om.
Kamila ingin jadi pengacara, Om.
Ya ampun, ikut-ikutan. Aduh, nggak kreatif banget ya. Kayak nggak ada cita-cita lain aja.
Mila, jangan-jangan kamu tuh nggak ngerti lagi apa arti pengacara.
Udah deh Mila, kamu lebih baik dan lebih cocok jadi pelayan aja.
Kamu layanin aja tamu kamu baik-baik, ya.
Aku udah dengar semuanya. Kamu jangan pikirin kata-kata mama ya.
Tadi papa yang cerita sama aku.
Mila nggak mikirin itu kok, Kak.
Besok setelah kamu kerja, kita ke dokter kandungan ya.
kan udah lama kamu nggak usg ya kan
Ya kan? Oh iya.
hei hei iki waktunya misalnya mau k examen pacar sama ka stars